Sorotan lain, saudara, sebuah video tindakan penganiayaan seorang bayi berusia 6 bulan.
Ramai diperbincangkan di dunia maya.
Dalam video yang direkam di Maros, Sulawesi Selatan ini belakangan diketahui.
Bahwa pelaku penganiayaan ternyata ibu kandung sang bayi.
Pihak kepolisian yang mendapatkan informasi tersebut langsung memanggil terduga pelaku.
Bersama dengan keluarganya untuk dimintai keterangan.
Ibu dari bayi itu kemudian diamankan oleh unit perlindungan perempuan.
Dan Anak Satuan Reskrim Polres Maros.
Dari hasil pemeriksaan awal, video itu diketahui diunggah oleh suami terduga pelaku.
Yang kini berada di Kabupaten Bone.
Kami langsung konfirmasi ke kediaman terduga pelaku penganiayaan terhadap anak ini.
Bersama dengan orang tua terduga pelaku.
Ini kami masih melakukan pendalaman yang mana nanti dari pihak ayah.
Atau suami dari terduga pelaku ini hadir di Polres Maros.
Sementara masih kami dalami keterangan motif serta waktu dan tempat kejadian.